Ya, ambisi merebut tiket final Piala AFF 2016 tak hanya menjadi harapan para pemain saja.
Tapi juga rakyat Indonesia dan keluarga tim nasional.
Para keluarga berharap para pemain tidak demam panggung dan bisa tampil fokus.
Sementara itu sejumlah pelatih klub Indonesia menyarankan timnas mencetak gol di awal.
Untuk menekan mental para pemain Vietnam.
Meski tidak diunggulkan, namun harapan timnas Indonesia.
Melaju ke babak final Piala AFF 2016 mendapat dukungan dari seluruh rakyat Indonesia.
Termasuk keluarga Andi Firmansyah.
Sang kakak Indrianti berharap adiknya tidak demam panggung dan fokus dalam menghadapi laga final malam nanti.
Harapannya dan dukungannya dari keluarga.
Semoga Andi dan kawan-kawan bisa meraih kemenangan dan sukses menuju final.
Keyakinan serupa juga dilontarkan Ibunda Evan Dimas.
Meski Evan menjadi pemain cadangan.
Saat laga melawan Vietnam kemarin.
Namun ia optimis anaknya dapat berbuat banyak membantu memenangkan timnas jika ia diturunkan.
Sementara sejumlah pelatih berharap pada putaran kedua semifinal Piala AFF.
Timnas Indonesia hanya cukup bermain seri saja.
Mantan pelatih timnas Nil Maizar memprediksi Indonesia akan menang.
Dengan mencetak gol lebih awal untuk menggebrak mental pemain Vietnam.
Kalau kita bisa mencetak gol pertama.
Dengan cara bermainnya kemarin.
Motivasi dia sejak pertandingan menang 2-1 kemarin.
Saya yakin kita bisa.
Rabu malam tim nasional Indonesia akan melangsungkan laga hidup mati melawan Vietnam di Hanoi.
Akankah AFF kali menjadi final kedua Indonesia atau malah tersungkur untuk kesekian kalinya?